Kelompok bersenjata wilayah Kabupaten Nduga menembak pesawat jenis karavan milik maskapai Sam Air di Bandara Kenyam Selasa pagi.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun pesawat mengalami kerusakan.
Pesawat yang diawaki oleh pilot M. Farhan Fahri dan kopilot Reza Ariesta Ragainaga lepas landas dari Bandara Wamena Jayawijaya dengan tujuan Bandara Kenyam, Kabupaten Nduga.
Saat mendarat di Bandara Kenyam, pesawat ditembaki 15 kali. Peluru mengenai ban depan, tangki pesawat, dan badan pesawat.
Kabid Humas Polda Papua Kombes Pol Ahmad Mustafa Kamal mengatakan tidak ada korban jiwa akibat serangan ini.
Pesawat Sam Air tidak dapat melanjutkan penerbangan karena rusak. Ban depan pesawat dan tangki bahan bakar bocor.
Tepatnya di Bandara Kenyam, itu pesawat ditembakin oleh kelompok kriminal bersenjata.
Terdengar di pos Brimob dan Damai Cartenz, kemudian di Polres itu ada sekitar rentetan tembakan sekitar 15 tembakan.